Aksi unjuk rasa ratusan mahasiswa di Tasikmalaya Selasa 24 September berlangsung ricuh.
Selain memblokir jalan, ratusan massa yang dihalangi petugas.
Meruntuhkan gapura gerbang gedung Dewan.
Gapura gerbang gedung DPRD Kota Tasikmalaya runtuh setelah diterjang ratusan massa aksi yang berusaha masuk.
Masa aksi berusaha masuk ke gedung Dewan untuk bertemu Ketua DPRD Kota Tasikmalaya.
Dalam aksinya mahasiswa menuntut DPRD untuk menyanggupi.
Menyampaikan aspirasi massa ke DPR RI untuk membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Ratusan massa gabungan dari berbagai universitas di Tasikmalaya ini.
Juga memblokir jalan RE Marta Dinata tepat di depan gedung DPRD Kota Tasikmalaya.
Akibatnya akses jalan nasional tertutup karena tidak bisa dilewati oleh kendaraan.
Masa yang memaksa masuk gedung DPRD Kota Tasikmalaya akhirnya berhasil menguasai gedung.
Bahkan mahasiswa kini menguasai gedung.
Dewan dan memasang berbagai spanduk di dalam ruang rapat paripurna.
Ratusan masa aksi gabungan dari berbagai perguruan tinggi di Tasikmalaya.
Yang berunjuk rasa sejak Selasa pagi masih terus berlanjut.